Cut Mutia adalah salah satu pahlawan nasional yang berasal dari Aceh.
Ayah, adik mau dong diceritain tentang sejarah Cut Mutia.
Oh, pas sekali. Yuk kita ke Perpustakaan Bank Indonesia.
Jadi, begini mengenai cerita pahlawan Cut Mutia.
Semangat juang tak pernah surut.
Bergerilya mempertahankan tanah kelahiran.
Seorang wanita yang dihormati dan disegani.
Lahir pada 1870 di Aceh Utara.
Cut Meutia tumbuh menjadi sosok wanita tangguh dan religius.
Kecerdikannya dalam meramu taktik.
Berbagai siasat ia jalankan untuk mencapai tujuan.
Jom 2, 3. Jalan. Di depan kafe Belanda.
Jak taprang fisabilillah.
Hingga akhirnya Cut Mutia gugur dalam pertempuran.
Berkat jasa dan perjuangannya, pemerintah mengabadikannya dalam uang kertas pecahan Rp1.000.
Kita harus bangga dengan bangsa kita yang mampu melawan penjajah.
abang juga akan berusaha supaya menjadi orang yang berguna bagi nusa dan bangsa
Juga akan berusaha supaya menjadi orang yang berguna bagi nusa dan bangsa.
Jadi kita harus menjaga dan merawat rupiah ini.
Sebagai simbol kedaulatan bangsa dan negara.